Buktikan kekuatan kalian.
Siapa yang pantas mendapatkan mahkota itu.
Suaranya dari situ.
Terang sekali, Jaka.
Jangan diam saja.
Nanti tiba-tiba di belakangmu ada hantu.
Pijitan yang bagus.
Kamu anak baik dan penurut.
Sekarang masuk ke dalam perang ke bawah tanah, Ketua.
Karena jebakan itu.
Kerja yang bagus.
Kita pergi main ke sana sekarang.
Dan kau Pudu.
Jangan diam saja.
Ya kau udah dua.
Sepertinya kita akan sampai.
Banyak sekali mereka.
Mereka semua warga desa yang hilang.
Dan mereka ditahan di sini.
Tolong, aku harus memberi makan kucingku.
Rumah ini tempat tinggalku.
Aku berjanji menjaganya hingga ia kembali.
Tapi sampai saat ini majikanku belum pulang.
Apakah kamu majikan yang bersahabat dengan kucing itu?
Iya benar, Nak.
Bagaimana kamu tahu?
Anggap saja aku bisa berbicara dengan kucingmu.
Dia sangat merindukanmu.
Maka dari itu, aku akan menyelamatkanmu dan semua warga yang ada di sini.
Terima kasih, Nak.
Nak, ada yang datang, nak.
Di ruangan.
Apakah kalian terhibur?
Mengapa kamu melakukan ini?
Ya, memang mereka tidak bersalah.
Dan aku hanya ingin bersenang-senang saja.
Kita harus menghadang mereka.
Jangan sampai mereka bisa.
Masuk ke istanaku.
Dan mengambil mahkota ini.
Serahkan mahkota itu, Trenggono.
Kalau kau mencari masalah.
Kau sendiri yang akan meruntuhkan kesultanan ini.
Sedulur. Auzubillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Min syarri.
La haula wala quwata illa billah.
Allahu Akbar.
Siapa yang pantas mendapatkan.
Dapatkan mahkota itu.
Aku yang pantas mendapatkan mahkota.
Akan aku ambil sendiri mahkota itu.
Growong. Jangan jalankan.
Mahkota itu adalah milikku.
Astagfirullahaladzim.
Jaka Tingkir dalam bahaya.
Jaka Tingkir dalam bahaya.
Aku harus membimbingnya.
Bagaimana dengan perisai ini?
Bagaimana dengan tenaga Kanjeng Sunan?
Tidak ada cara lain.
jangan lupa untuk berikan dukungan di atas laman fb kami
Kanjeng Sunan yang dimuliakan oleh Allah.
Kita tidak boleh mundur.
Kita harus hadapi mereka.
Selamat datang di ruangan koleksiku, bocah-bocah cilik.
Tidak waras rupanya.
Pemimpinnya Gendeng, dan kamu masih mengikutinya.
Cukup, kami akan mengeluarkan mereka.
Lebih baik kita mulai permainannya sekarang.
Apa-apaan ini? Kenapa
Sayang sekali, kamu kalah dengan permainanmu sendiri.
Kamu sudah kalah, Badut.
Jika kalian berani menculik aku dan kawan-kawanku.